Pemerintah melalui Kementerian Perhubungan memutuskan menghentikan sementara uji coba operasionalisasi LRT Jabodebek.
Yang telah berjalan sejak 12 Juli lalu.
Kemenhub mengungkap alasan menghentikan uji coba operasi terbatas LRT Jabodebek.
Yakni adanya permasalahan pada sistem software.
Karena itu uji coba operasionalisasi LRT Jabodebek di stop sementara mulai 17 Juli hingga 20 Juli 2019.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Direktur Jenderal Perkeretaapian Kemenhub Rizal Wasal mengatakan.
Permasalahan sistem software tersebut ditemui saat rapat evaluasi penyelenggaraan uji coba pada 15 Juli lalu.
Rizal menambahkan, setelah keseluruhan pembaruan software selesai,
Nantinya akan dilakukan trial run terlebih dahulu sebelum dibuka kembali untuk umum.
Uji coba LRT Jabodebek dengan penumpang dilakukan pada 27 Juli hingga 15 Agustus mendatang.